Kembali bersama kami, Saudara. Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menegaskan tidak ada pertemuan antara Megawati dan Jokowi usai Lebaran.
Mengenai video viral yang dinarasikan ada pertemuan Megawati dengan Jokowi saat Lebaran, Hasto bilang itu tidak benar.
Klarifikasi video pertemuan Megawati dan Jokowi disampaikan Hasto saat menyerahkan surat amicus curiae Megawati Soekarno Putri di gedung Mahkamah Konstitusi.
Hasto menyebut pertemuan hanya terjadi dengan pihak yang memperjuangkan kepentingan bangsa.
Soal retaknya hubungan Megawati dan Jokowi pasca kontestasi Pilpres, menurut Hasto, hal tersebut menyangkut prinsip.
Sebagai bangsa pejuang, kita kan punya suatu prinsip.
Jadi pada saat ini mau saya klarifikasi juga bahwa video yang beredar tentang pertemuan antara Ibu Mega dan Pak Jokowi.
Pada saat Lebaran itu sama sekali tidak benar.
Kami menjadi benteng demokrasi.
Sehingga pertemuan hanya dilakukan terhadap orang-orang yang memperjuangkan kepentingan bangsa dan negara.
Menanggapi pernyataan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto soal perbedaan prinsip antara partai dengan Jokowi yang jadi halangan pertemuan dengan Megawati untuk terwujud.
Ketua Umum Projo Budi Arie Setiadi menyebut pertemuan keduanya sulit terjadi.
Meski begitu, Budi mengklaim Jokowi sebenarnya tidak menutup diri untuk dapat bertemu dengan Megawati.
Budi pun meminta awak media untuk bertanya kepada pihak PDI Perjuangan yang dinilainya terlihat resisten atas pertemuan kedua tokoh tersebut.
Tapi masih berpeluang nggak sih kira-kira? Waktunya masih cukup lah, tergantung lah. Tapi menurut saya sih mana aja, oke aja lah. Pak Presiden kan juga asik-asik aja, nggak ada hambatan.
Kalau Mas santai, Jokowi kan orangnya ini santai aja.
Mau ketemu rakyat aja oke, apalagi elit.